Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah berkoordinasi dengan Korps Lalu Lintas Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Kantor Wilayah BPN Provinsi DKI, dan Jasa Raharja.
Agar mempermudah perubahan administrasi warga yang terkena dampak perubahan nama jalan.
Anies mengatakan perubahan 22 nama jalan di Jakarta ini masih gelombang pertama.
Warga tidak diwajibkan mengganti dokumen kependudukan seperti KTP, kartu keluarga, dokumen tanah,
Serta dokumen kendaraan bermotor apabila semuanya masih dalam masa berlaku.
Anies mengklaim perubahan nama ini tidak akan merepotkan warga.
Pergantian dokumen kependudukan akan dilakukan secara proaktif oleh Dukcapil.
Tegaskan bahwa semua perubahan itu insya Allah tidak membebani baik biaya maupun yang lain.
Perubahan itu semua yang masih tercatat tetap berlaku.
Dan sambil jalan nanti bertahap dilakukan perubahan.
Jadi misalnya kependudukan, ketika mengurus KTP baru maka bisa berganti dengan nama jalan yang baru.
Atau kalau memang ingin langsung dirubah, bisa langsung mengubahnya.
Tapi yang masih berlaku sekarang itu tidak kemudian batal.
Kepala Kantor Wilayah BPN Provinsi DKI Jakarta, Dwi Budi Martono.
Memastikan perubahan nama jalan ini tidak akan mempengaruhi administrasi pertanahan dari warga.
Yang terkena dampak perubahan nama jalan di Jakarta.
Semua tidak ada kaitannya dengan hak atas tanah, sertifikat atas tanah masih berlaku.
Dan tidak ada tambahan biaya apabila masyarakat ingin merubah ke nama jalan yang baru.
Hal senada juga disampaikan Kepala Korps Lalu Lintas Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Inspektur Jenderal Firman Santiabudi pada Senin siang.
Menurut Firman, warga yang akan mengurus perubahan nama jalan di STNK tidak akan dikenakan biaya.
Kami dari pihak kepolisian sekali lagi tidak mewajibkan juga kepada rekan-rekan yang nanti tempat tinggalnya berganti.
Terus ganti STNK, bayar lagi. Tidak.
Kami punya data untuk pengesahan yang setiap tahun.
Setiap tahun itulah nanti kita lihat ketika Gubernur DKI sudah mengganti namanya.
Dan kebetulan yang memperpanjang pengesahan ini sudah ganti nama, baru dicatatkan.
Tapi lembarannya sendiri itu tidak wajib diganti.
Meski begitu, mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat mengatakan.
Perubahan 22 nama jalan di Jakarta tak hanya berdampak pada perubahan data kependudukan.
Namun hal ini akan berdampak pada sejumlah aspek lain.
Persoalan perubahan nama jalan itu kan bukan hanya menyangkut perubahan kependudukan.
Kalau kependudukan itu lebih mudah.
Ganti KTP, ganti KK.
Kemudian ganti alamat itu mudah.
Yang sulit adalah bahwa pergantian nama jalan itu juga menyangkut perubahan-perubahan yang lain, aspek yang lain.
Misalnya NPWP berubah.
Kemudian alamat perusahaan berubah.
Perubahan-perubahan seperti ini kan juga harus dipikirkan juga.
Maka eloknya itu bukan hanya sekedar.
Mengganti nama jalan.
Yang lebih substansi adalah sebetulnya merubah ya kehidupan-kehidupan yang kumuh.
Di sekitar jalan itu menjadi yang lebih manusiawi.
Sebelumnya pergantian nama jalan dilakukan pemerintah Provinsi DKI.
Untuk menghargai dan mengenang jasa tokoh Betawi yang telah berperan bagi Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.